Jumlah kasus mingguan COVID-19 per 22 Agustus 2021 menurun.
Namun masih ada beberapa provinsi di Indonesia yang naik kasusnya, salah satunya adalah Aceh.
Perkembangan penanganan COVID-19 mingguan terus menunjukkan perbaikan.
Kasus mingguan menurun dari 188.323 menjadi 125.102 kasus per 22 Agustus 2022.
Penurunan kasus minggu ini juga terjadi 5 minggu berturut-turut.
Jurubicara penanganan COVID-19 Wiku Adhisa Smito mengatakan,
Meskipun terjadi penurunan pada orang yang diperiksa.
Namun jumlah saat ini masih lebih tinggi dibandingkan sebelum terjadi lonjakan.
Sayangnya jumlah orang yang diperiksa juga mengalami penurunan.
Jumlah tertinggi dicapai pada tanggal 18 Juli lalu.
Yaitu sebesar 1.146.793 orang diperiksa.
sedangkan di minggu ini sebesar enam ratus delapan puluh delapan sembilan ratus enam
Namun, jumlah di minggu ini masih lebih tinggi 3 kali lipat dibandingkan jumlah orang diperiksa.
Pada sebelum terjadi lonjakan kasus.
Selisih kasus mingguan per tanggal.
22 Agustus dan 15 Agustus, 33 provinsi menunjukkan penurunan jumlah kasus.
Jawa Tengah menjadi provinsi paling banyak mengalami penurunan kasus.
Sedangkan Aceh paling banyak mengalami kenaikan kasus.
Tingkat keterisian tempat tidur atau bed occupancy rate atau BOR di Aceh juga meningkat.
Dibandingkan minggu sebelumnya dari 56% menjadi 59%.
Jawa Tengah menjadi provinsi yang paling banyak mengalami penurunan.
Yaitu turun 16.921 kasus.
Disusul Jawa Timur turun 6.410 kasus dan Jawa Barat turun 3.996 kasus.
Hanya ada satu provinsi yang masih mengalami kenaikan kasus mingguan.
Yaitu Aceh yang naik 429 kasus dibandingkan minggu sebelumnya.
Dengan masih tidak stabilnya kasus COVID-19 di Indonesia, diharapkan.
Masyarakat tetap menaati protokol kesehatan dan selalu menjaga jarak.
Agar mengurangi penularan virus corona.